Badan Pusat Statistik atau BPS melaporkan produk domestik bruto pada kuartal ketiga mencapai 3.502,3 triliun rupiah secara kumulatif.
Penyumbang utama sumber pertumbuhan ekonomi 2000.